Dua orang anggota keluarga Rhoma Irama, mahasiswa yang tewas dibunuh dua rekannya.
Mengamuk di ruang sidang Pengadilan Negeri Bima, Nusa Tenggara Barat.
Ya, mereka kecewa karena kedua pelaku hanya dihukum 20 tahun penjara.
Begitu mendengar hakim menjatuhkan vonis hukuman 20 tahun penjara bagi Aldi dan Joni atas pembunuhan Roma,
Dua anggota keluarga korban langsung merangsek masuk ke area persidangan.
Keduanya mengejar terdakwa pembunuhan yang dipindahkan polisi ke ruang tahanan pengadilan.
Mereka mengamuk di ruang sidang.
Beberapa polisi dan pegawai pengadilan juga diserang keluarga korban tersebut.
Termasuk awak media yang sedang meliput.
Keduanya memporak-porandakan kursi, meja, dan palu sidang.
Mereka kecewa karena hakim menghukum pembunuh Roma hanya 20 tahun penjara.
Rhoma Irama dibunuh kedua terdakwa di kampus STKIP Bima awal tahun lalu.
Korban dan pelaku adalah mahasiswa di kampus yang sama.
Ihsan Iskandar, Bima.